Puncak arus mudik di Terminal Terpadu Pulo Gebang diprediksi berlangsung hari ini hingga 30 April 2022 mendatang.
Bahkan kemarin 27 April jumlah penumpang sudah melebihi angka 2.000 orang.
Meski puncak arus mudik diprediksi dimulai hari ini, namun peningkatan jumlah penumpang sudah terlihat sejak tanggal 23 April.
Jumlah penumpang yang biasanya di kisaran 800 hingga 900 per hari meningkat menjadi 1.800 hingga 1.900 per hari.
Bahkan kemarin jumlah penumpang sudah melebihi 2.000 orang.
Sebagian tiket bus antar kota juga antar provinsi juga sudah habis terjual, meskipun dijual dengan harga dua kali lipat.
Francisca di Pulau Gebang, bagaimana pantauan arus mudik di sana? Ya, selamat pagi Maggie. Seperti yang dapat Anda lihat di belakang saya sudah ramai dengan penumpang yang sedang menunggu armada bus.
Yang akan membawa mereka pulang ke kampung halaman mereka untuk mudik di tahun 2022 kali ini.
Dan memang hari ini sampai dengan tanggal 30 April nanti menjadi prediksi puncak arus mudik di Terminal Pulau Gebang ini.
Meski puncak atau prediksi dimulai pada hari ini, namun sejak tanggal 23 April kemarin memang
Sudah terjadi lonjakan penumpang di Terminal Pulau Gebang ini.
Yang mana biasanya ada di kisaran 800 hingga 900 penumpang setiap harinya.
Sejak tanggal 23 sudah meningkat menjadi 1.500 hingga 1.700 penumpang perharinya.
Malahan juga dapat kami informasikan pada kemarin, yakni 27 April
Menjadi salah satu hari yang terpadat di Terminal Pulo Gebang ini karena diadakan juga pelepasan keberangkatan.
Untuk peserta arus mudik gratis program dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yang mana dilepas 6.000 calon penumpang atau pemudik di Terminal Pulau Gebang ini.
Sementara untuk regulernya kemarin itu sudah ada di angka melebihi 2.000 penumpang.
Sementara untuk hari ini memang kami belum mendapatkan data terkait berapa banyak rencana penumpang.
Yang akan mudik menggunakan armada.
Ada bus antar kota antar provinsi di Terminal Pulau Gebang ini.
Karena masih direkapitulasi oleh pihak Terminal Pulau Gebang.
Ya, terkait dengan fasilitas di Terminal Pulau Gebang ini cukup banyak.
Karena kami juga melihat di terminal keberangkatan ini ada beragam posko-posko.
Baik itu posko terpadu, kemudian juga ada.
Posko-posko dari BUMN, dan ada juga yang menarik.
Maggie, yakni pos layanan dari BPJS, yang mana pos layanan BPJS ini tidak dipungut biaya.
Dan digratiskan untuk semua penumpang walaupun penumpang tersebut bukan peserta BPJS.
Dan di pos BPJS ini ada layanan atau fasilitas untuk memberikan pengecekan atau pemeriksaan kesehatan.
Kemudian juga malahan ada tersedia fasilitas layanan kursi pijat.
Maggie. Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Monica Francisca atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.